Chief the Mission atau Ketua Kontingen Indonesia Komisaris Jenderal Syafruddin.
Meninjau sejumlah venue yang ada di Kompleks Olahraga Jakabaring Palembang Minggu pagi.
Syafruddin menyatakan sarana Asian Games telah siap dan mental para atlet Indonesia yang akan berlaga juga siap untuk berprestasi.
Venue Bowling Center menjadi lokasi pertama yang dikunjungi Chief the Mission atau Ketua Kontingen Indonesia, Komjen Syafruddin.
Gedung bowling yang mempunyai 40 lintasan itu sudah rampung 100% pembangunannya.
Syafruddin sempat berbincang dengan sejumlah atlet bowling Indonesia yang sedang mengikuti pemusatan latihan di Bowling Center.
Sebagian atlet bowling yang ikut pelatnas juga mengikuti tryout di event Singapore Open selama satu pekan untuk lebih mengasah kemampuan mereka.
Usai menjajal lintasan bowling beberapa kali, Syafruddin menyatakan demam Asian Games 2018 lebih terasa di Palembang.
Venue dan penyelenggara, Palembang dinilai lebih siap dibandingkan Jakarta.
Atlet sudah siap 100% seluruhnya.
Sekarang sebagian besar, kira-kira 70% kontingen Indonesia sedang melakukan tryout dan training camp di luar.
Ini bowling sendiri baru aja sebagian kembali dari Amerika, baru selesai tryout.
Sekarang sebagian masih ada di Singapura. Ya.
Sebagian sudah melakukan latihan di sini.
Setelah venue bowling center, Safruddin melanjutkan pengecekan sarana Wisma Atlet.
Satu kamar Wisma Atlet terdapat 3 tempat tidur.
Syafruddin terlihat puas melihat fasilitas yang ada di Wisma Atlet.
Selain tempat tidur yang luas, fasilitas air panas pun ada di setiap kamar mandi.
Safruddin juga meninjau dining hall atau tempat bersantap para atlet yang berada di tengah-tengah Wisma Atlet.
Venue terakhir yang didatangi adalah roller skate.
Tempat cabang olahraga skateboard dan sepatu roda.
Pembangunan venue ini juga sudah rampung dan tinggal melapis lantai serta membangun tribun penonton.
Akhir Juni 2018, semua pembangunan venue dan sarana pendukungnya selesai 100%.